Sedikitnya 1.000 ketapel diamankan Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Dari salah satu rumah kerajinan ketapel.
Ketapel ini diamankan polisi karena dicurigai akan dikirim ke Jakarta.
Untuk aksi 2 Desember mendatang.
Ketapel ini dipesan oleh seorang warga Rungkut, Surabaya.
Citra Romadoni memesan 1.000 ketapel dan harus selesai selama 2 hari.
Karena Senin akan dikirim ke Maros, Makassar, Sulawesi Selatan.
Namun setelah diselidiki, tak ada kapal yang berangkat ke Makassar.
Curiga ketapel akan disalahgunakan, polisi mengamankan ketapel tersebut.